Partai Demokrat kubu AHY meminta agar kubu Moeldoko menempuh cara demokratis dan beradab untuk mengejar ambisi menjadi presiden dengan mendirikan partai sendiri.
Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra Minggu sore menegaskan.
Partai Demokrat meminta agar Moeldoko mendirikan partai sendiri dalam upaya mengejar ambisi politik pribadi.
Herzaky menambahkan, sudah banyak jenderal yang mendirikan partai politik seperti Prabowo Subianto, Wiranto, Edi Sudrajat, dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Sebelumnya, kubu Moeldoko mengajukan judicial review terhadap ADART Partai Demokrat tahun 2020 ke Mahkamah Agung dengan menggandeng advokat Yusril Ihza Mahendra sebagai kuasa hukum.
Untuk itu, kepada KSP Moeldoko.
Jika benar mengaku jenderal, dirikanlah partai sendiri.
Jangan mengganggu partai orang lain.